Masih soal korupsi, April 2021 Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Menerbitkan surat perintah penghentian penyidikan atau SP3 terhadap dua tersangka kasus korupsi.
Penerbitan surat keterangan lunas bantuan likuiditas Bank Indonesia.
Samsul Nursalim dan istrinya Icih Nursalim.
Kasus bantuan likuiditas Bank Indonesia yang lahir pada 1998 disebut sebagai limbah dari masa lalu.
Lantas, bagaimana kronologi keterlibatan Samsul dan istrinya dalam kasus itu?
Untuk memahami kasus bantuan likuiditas Bank Indonesia yang menjerat Samsul dan istrinya,
Kita harus kembali ke tahun 90-an saat masa krisis ekonomi 19.
Jadi pada saat itu banyak sekali bank yang sulit melakukan likuiditas.
Sehingga pemerintah lewat Bank Indonesia meminjamkan uang negara ke sejumlah bank.
Kredit tersebut dinamakan Bantuan Likuiditas Bank Indonesia atau BLBI.
pada desember seribu sembilan ratus empat puluh
BI menyalurkan dana sebesar 147,7 triliun rupiah kepada 48 bank.
Bank Dagang Nasional Indonesia atau BDNI milik Samsul merupakan salah satu bank.
Yang mendapatkan kucuran uang senilai Rp47,2 triliun.
Pengucuran dana dilakukan lewat Master Settlement Acquisition Agreement atau MSAA.
Di mana Badan Penyehatan Perbankan Indonesia atau BPPN mengambil alih saham dan pengelolaan BDNI.
Sehingga BDNI memiliki hutang 47,2 triliun kepada pemerintah.
Dikurangi dengan jumlah aset yang dimiliki sebesar Rp18,8 triliun.
Jumlah yang harus dibayarkan BDNI Rp28,4 triliun.
Di tahun 2004, BPPN mengeluarkan surat keterangan lunas atau SKL terhadap Samsul.
Padahal saat itu kewajiban sebagai debitur masih ditagihkan kepada

Menjabat presiden, Megawati Soekarno Putri menyetujui pemberian SKL kepada obligor penerima BLBI itu.
Hasil audit Badan Pemeriksa Keuangan atau BPK pada 2017 mengindikasikan adanya kerugian uang negara sebesar Rp4,58 triliun.
Di tahun yang sama, KPK memeriksa Samsul dan Ici karena diduga telah bekerja sama dengan Kepala BPPN Syafruddin Arsyad.
Untuk merugikan keuangan negara sebesar Rp4,58 triliun.
Pada tahun 2018, mantan Kepala BPPN Syafruddin didakwa melakukan perbuatan korupsi dalam penerbitan SKL bagi BDNI.
Namun, dalam putusan Mahkamah Agung tahun 2019, Syafruddin dinyatakan tidak bersalah.
Majelis hakim mengatakan tidak ada pidana yang dilakukan Syafruddin dalam menerbitkan

Di tahun yang sama, KPK mengajukan peninjauan kembali vonis bebas Syafruddin ke MA, namun ditolak pada Juli 2000.
Sjamsul Nursalim dan istrinya Itjih Nursalim masuk dalam daftar pencarian orang KPK.
Setelah dua kali mangkir pemanggilan KPK di tahun 2000.
Lebih dari satu tahun buron, keberadaan kedua tersangka tersebut belum diketahui.
Namun, di tahun 2021 KPK justru melayangkan SP3 untuk menghentikan penyidikan terhadap Sjamsul.
KPK memutuskan tidak ada upaya hukum lain yang dapat ditempuh atas vonis lepas Syafruddin.
Dan dalam kasus dugaan korupsi Samsul dan Ici Nursalim.
Penghentian penyidikan ini sesuai dengan ketentuan pasal 40 Undang-Undang KPK.
Sebagai bagian dari penegak hukum, maka dalam setiap penanganan perkara KPK memastikan.
Akan selalu mematuhi aturan hukum.

penghentian penyidikan ini sesuai dengan ketentuan pasal empat puluh undang undang kpk
Adanya kepastian hukum dalam proses penegakan hukum.
Sebagaimana amanat pasal 5 Undang-Undang KPK.
Pada 6 April 2021, Presiden Joko Widodo mengeluarkan keputusan Presiden nomor 6 tahun 2021.
Tentang Satgas Penanganan Hak Tagih Negara Dana BLBI.
KPK tidak dimasukkan dalam Satgas Penagih Hutang BLBI itu.
Kalau KPK diikutkan tidak tepat. Pertama karena KPK itu lembaga penegak hukum pidana.
Lalu yang kedua, ya, KPK itu adalah lembaga dalam rumpun eksekutif, tetapi bukan bagian dari pemerintah.
Sehingga dia seperti Komnas HAM dan sebagainya.
Dia kalau masuk ke tim kita nanti dikira di setir, dikooptasi dan sebagainya.
Menurut perhitungan Satgas pada
15 April 2021, piutang BLBI yang akan ditagihkan kepada 48 obligor.
Termasuk Sjamsul Nursalim sebesar 101 triliun 454 miliar rupiah.
Menurut Menko Polhukam, kredit tersebut akan ditagih dalam beragam bentuk.
Seperti properti, nostro, atau saham.
Ke depannya, Menko Polhukam Mahfud MD mengatakan bahwa
Satgas Pemburu Aset-Aset Kasus Korupsi BLBI akan bekerja secara transparan.
Dengan cara mengumumkan berapa uang yang bisa dieksekusi.
Untuk dikembalikan kepada kas negara.
Tim Liputan CNN, Jakarta.